Untuk mengetahui situasi saat ini, sudah ada jurnalis foto CNN Indonesia Sri Hartono di Solo, Jawa Tengah.
Tono, bagaimana persiapan pemakaman Ibunda Presiden Joko Widodo?
Baik, selamat pagi. Jadi di kediaman rumah almarhum Ibunda Noto saat ini sudah dilakukan persiapan-persiapan antara lain.
Mensterilkan lokasi dengan memberikan semprotan disinfektan.
Sementara itu juga menata kursi-kursi untuk para tamu yang enggak bertakziah.
Sementara itu pagi ini sudah banyak sekali berdatangan karangan bunga duka cita.
Baik itu dari pejabat, dari tokoh-tokoh maupun dari sejumlah simpatisan dari Joko Widodo.
Berikut adalah merupakan karangan-karangan bunga yang dikirimkan pagi ini ke kediaman dari ibunda almarhum Ibu Noto.
Sementara itu yang bisa saya kembali ke studio.
Ya, Tono, kami juga mengetahui Presiden juga mengimbau agar Menteri Kabinet
Indonesia Bersatu dan juga warga untuk mendoakan almarhumah dari rumah.
Apakah imbauan ini efektif, Tono?
Ya, sejauh ini yang dari pantauan kami yang bisa saya sampaikan.
Semalam hanya beberapa saja menteri yang hadir.
Ada Menteri BUMN, kemudian ada Mensesneg, sama Menteri Kesehatan.
Untuk hari ini belum ada kedatangan atau takziah yang dari Kabinet Indonesia Bersatu.
Himbauan ini memang disampaikan Jokowi ketika jumpa pers.
Namun demikian, Jokowi juga mengharapkan menghimbau kepada masyarakat Solo dan semuanya.
Untuk hari ini tidak bertakziah atau melayat.
Ini dikarenakan sedang adanya wabah ini sehingga Jokowi mengharapkan tidak ada kerumunan di masyarakat seperti itu.
Ya, Tono, jadi imbauan ini juga lumayan efektif.
Dan bagaimana dengan kondisi pengamanan di sekitar rumah duka?
Karena hampir semua keluarga besar atau keluarga inti Presiden Joko Widodo akan
Jokowi sudah berkumpul di rumah duka. Mereka melakukan doa di depan jenazah almarhum Ibu Noto. Dan rencananya pagi ini mereka juga akan melakukan doa untuk mendoakan Ibu Noto. Dan sekitar pukul 13 siang nanti jenazah akan dikebumikan di makam keluarga di Mundu, Karanganyar. Ya, Tono, bagaimana
Kami bisa melihat semua anggota keluarga presiden dan juga anggota pengamanan semuanya memakai masker.
Apakah protokol kesehatan di sana terjaga dengan aman?
Iya, untuk protokol dijaga sangat aman untuk masalah kesehatan.
Jadi hampir semua dan diwajibkan semua takziah termasuk media, termasuk aparat keamanan harus menggunakan masker.
Ketika memasuki area rumah duka, mereka juga diwajibkan menggunakan hand sanitizer, juga harus melalui ruangan untuk disemprot disinfektan.
Ya, terima kasih Tono atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.